Lagian, aku juga sudah kangen dengan Farida.
Tenang, Pak, tenang.
Itu berarti Mardian sudah jatuh cinta pada Farida.
Mardian sudah kangen sama Farida.
Iya betul, Bu.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Niat ingsun mate Aji Cahyo Asmara.
Yaiku kang ngimpuni sukmane si Farida.
Wis kaweng dening sukma mardian.
Teko kedhep, teko lerep.
Si Farida marang Mardian.
Manut saking kersane Gusti.
Pasti si Farida akan kepencut dengan Den Mardian.
Nduk Cah Ayu, kebetulan sekali.
Budemu ini sedang membuatkan kamu kunyit asam kesukaan kamu.
Setelah itu kamu siap-siap.
Karena sore nanti akan ada tamu penting datang.
Sudahlah, nanti kamu juga tahu sendiri.
Aduh, kamu ini bagaimana toh?
Maaf Bunda, nggak sengaja Farida.
Bude susah payah membuat kunyit asam buat kamu.
Supaya kamu nurut sama Bude.
Semua gagal rencana Bude gara-gara kamu.
Rencana apa, Bude?
Kamu gak usah mikir macem-macem.
Kamu siap-siap, tamunya mau datang.
Kok malah bengong kamu?
Udah sana cepat.
Gagal lagi rencanaku.
Kamu lihat mereka.
Mereka.
Kamu yang membunuh.
Semuanya.
Jangan sembarangan menuduh.
Aku tidak tahu siapa mereka.
Aku baru melihat mereka di sini.
Sewaktu mereka menjadi binatang.
Salah dia sendiri.
Seandainya dia berwujud manusia.
Aku tidak akan menembak mereka.
Kamu tetap kami hukum.
Untuk menghukum manusia ini.
Aku menghukum Mardian.
Yang telah melakukan perbuatan jahat.
Yaitu pembunuhan keji.
Untuk Malakarma.
Lepaskan aku! Lepaskan!
Setiap bulan purnama.
Kamu akan berubah menjadi
Kenapa aku jadi seperti harimau?
Kalau sampai orang-orang melihatku.
Mereka pasti akan membunuhku.
Kamu ndak apa-apa kan?
Aku baik-baik saja.
Bu, bagaimana kalau kita batalkan saja ke rumah Pak Rahman?
Kasihan Pak Rahman pasti sudah menunggu kita.
Aku juga sudah kangen dengan Farida.
Tenang, Pak, tenang.
Itu berarti Mardian sudah jatuh cinta pada Farida.
Mardian sudah kangen sama Farida.
Iya betul.
Ya, tapi kamu nggak apa-apa kan, Nak? Iya, Pak.
ya tapi kamu enggak apa apa kan nak

Kalian. Ah!
Tiga.
Lampir, tolong aku.
Atau kerusuhan ini akan kami habisi.
Lepaskan Kerungsung jika kalian semua tidak mau mati.
Kamulah yang akan mati, Lampir.
Karena kamu telah dengan lancang mengambil cawan Rogo Sukmo.
Oh, kalian pasti utusan dari Dewi Medusa.
Katakan pada majikan kalian.
Jika dia berani padaku, datang sendiri dan hadapi aku.
Kita bertarung sampai mati.
Tidak perlu Dewi Mendusa.
Karena kamu dan Kunsung ini akan mati.
Majikan dan budaknya sama-sama pengecut.
Urusan kita belum selesai.
Aku akan menghabisi kalian dengan lebih kejam.
Bude, nggak usah pakai perhiasan, Bude.
Perempuan itu tidak bisa dipisahkan dari perhiasan.
Hanya perempuan mati yang tidak pakai perhiasan.
Apalagi kamu mau ketemu tamu istimewa.
Jadi kamu harus kelihatan cantik.
Jadi tamu istimewa yang Bude bilang itu Mardian.
Ya, Mardian kan mau datang sama orang tuanya.
Dia mau melamar kamu.
Dia itu sudah gila, Bude.
Otaknya ndak waras.
Tidak boleh bicara seperti itu.
Den Mardian kan kemasukan baru sekali.
Nggak boleh kamu ngomong seperti itu ya.
Bude ini gandrung banget sih pada Mardian.
memangnya tidak ada laki laki lain
kau menolong aku lagi
kamu memang model tidak